Nah, tapi nih kalau nonton bola supaya nggak terlalu sedih kan enaknya ditemani minuman ringan sama snack kan, Pra.
Enak lah nonton bola sambil ngemil itu luar biasa ya, itu nikmat yang luar biasa.
Nah, kami akan memberikan tips kepada Anda cara asik makan snack saat nonton bola dalam One Minute Tips.
Tadi mungkin banyak yang tanya-tanya, apa sih yang Daniar bawa? Coba praktekin.
Jadi ini adalah minumannya, di atasnya snacknya. Coba.
Sudah kita kasih Ini saya
Ceritanya gitu kan.
Atau saya wax waxnya yang Ronaldo, Ronaldo gimana?
Jadi minum sambil makan tanpa berantakan.
Oke, ada caranya nih untuk buat ini, Pras.
Tapi saya butuh bantuan Prabu.
Ini. Pertama tentu kita siapkan snack dan juga minumannya.
Minumannya yang botol kayak gini. Plus Anda tahu kan ya.
Anda tahu kan ya? Hampir gol.
Ini kan tempat ataupun wadah dari chiffon cake atau segala macam kue-kue yang ada di Swalaya nih.
Bisa Anda coba potong setengahnya, terus Anda beri bolongan di bawahnya gitu, dilubangi ya. Tengahnya dibolongin ya.
Gitu dilubangi.
Gunting aja nih ya.
Oke, setelah itu Silakan Anda buka minumannya. ya.
Ini dijadikan seperti ini kan, jadi aman ya.
Nah, setelah itu baru deh kita isi nih.
Snack-snacknya di sini gitu.
Snack aja ribet ya.
Tenang, ini langsung jadi satu nih.
Semuanya gitu, Prap.
Jadi kalau habis kan ketahuan juga kan.
Jadi bisa deh kayak gini langsung dimakan, langsung diminum juga.
Kalau kehausan nggak usah perlu-perlu.
Jadi jangan takut ketinggalan setiap momen dari pertandingan.
Kadang-kadang kan gitu ya.
Lagi di tengah-tengah makan kehausan, ke dapur nggak taunya udah gol.
terima kasih pak
terima kasih pak